Dari kasus kami berdua sebetulnya ini hanyalah segelintir dari berbagai macam persoalan dari UU ITE dan juga bagaimana akhirnya masyarakat dibuat takut gitu.
Jangan asal omong. Kalau saya salah, saya dipenjarain.
Semua berawal dari podcast.
Ketika Haris Azhar dan Fatia membuat podcast tentang keterlibatan Luhut Binsar Panjaitan dalam operasi di Intan Jaya, Papua.
Bagaimana bisa ketika podcast dibuat, hukum menjerat?
Jadi di temuan yang teman-teman riset ini semuanya itu apa namanya perusahaannya siapa aja nih yang apa namanya cabang pohonnya?
Yang dapat
Satu, MIND ID itu.
Ada namanya Tobacom Del Mandiri.
Dan itu merupakan anak perusahaannya Toba Sejahtera Group.
Toba itu kan di Sumatera Utara, ini nyebrang ke Papua ya.
Sumatera Utara nyebrang ke Papua.
Oke, nanti kita bahas.
Toba Sejahtera Group ini juga dimiliki sahamnya oleh salah satu pejabat kita.
Namanya adalah Luhut Binsar Panjaitan.
Tidak ada kebebasan absolut.
Ya, semua harus kebebasan bertanggung jawab.
Jadi kalau kamu mengatakan saya melakukan itu publik ya, publicly.
Ya saya harus tanya kamu, kenapa kau tuduh saya tidak pernah merasa ada itu?
Dan tidak ada pada laporan perusahaan saya, saya pernah berbisnis di Papua sampai hari ini.
Saya nggak tahu.
Nggak tahu nanti satu ketika kalau saya sudah berhenti menteri,
Tapi per hari ini saya nggak punya.
Sebelumnya juga tidak punya.
Bahwa dulu ada orang nawarin.
Yes, tahun 2000.
Tapi kemudian tahu oleh staff saya selalu kan gitu.
Saya bilang oke, prinsip setuju.
Saya minta para staf saya, pak direktur saya pelajarin.
Kita nggak terusin.
Ya sudah selesai.
Makanya saya bilang tadi, saya senang kalau di pengadilan.
Biar pembelajaran pada semua masyarakat kita.
Kalau saya salah, saya dipenjarain.
Tapi kalau kau yang salah, kau yang dipenjarain.
Minta maaf itu di pengadilan aja.
Biar kita belajar semua.
Belajar bahwa kamu jangan asal ngomong.
Kau harus bertanggung jawab terhadap omonganmu.
Jangan kau berlindung hak asasi manusia.
Emang lu aja yang punya hak asasi manusia?
Saya juga kan punya hak asasi manusia dong.

Begitulah kasus yang berangkat dari tayangan podcast di kanal YouTube Pegiat.
HAM dan pengacara Haris Azhar itu.
Pada Senin 6 Maret lalu, saya hadir di Polda

Ketika Haris dan Fatia diperiksa kesehatannya.
ketika haris dan fathia diperiksa kesehatannya
Sebagai bagian dari penyerahan berkas pemeriksaan keduanya.
sebagai bagian dari penyerahan berkas pemeriksaan keduanya
kekejaksaan negeri jakarta timur
kekejaksaan negeri jakarta timur

kalau kami saya fathia dan tim lawyer
Kami, saya, Fathia, dan tim lawyer.
Dan banyak lembaga dan banyak orang.
Tidak mau disidangkan.
Itu bukan kami takut.
kami hanya menganggap bahwa
Kami hanya menganggap bahwa.
Negara tidak boleh.

menggunakan kekuasaannya ketika dikritik oleh publik
Menggunakan kekuasaannya ketika dikritik oleh publik.
Oleh masyarakat, oleh kelompok advokasi.
Lalu menggunakan kekuasaannya.
Nah, itu artinya.
Negara atau pemerintah, pejabatnya.
Tapi kalau memang mau dipaksakan, kami dengan senang hati.
Karena itu semakin menunjukkan.
Membuktikan apa yang kami kritik selama
Ini.
Usai pelimpahan tersangka.
Dan pelimpahan barang bukti.
Di Kejaksaan Negeri Jakarta Timur.
Pengacara Haris Fatia.
Nurcholish Hidayat kembali menegaskan.
Bukanlah tindak pidana.
Nah, di dalam tadi kami
Semua proses dan juga mengkonfrontir.
Apa yang sudah dilakukan.
Oleh kejaksaan dalam meneliti.
Berkas perkara ini. Karena kami
Sudah jauh-jauh hari selama.
Satu tahun setengah bulan, 1,5 tahun ini.
Kepada Kejaksaan Agung dan
Kejaksaan Tinggi untuk.
Menilai berkas ini, perkara ini.
Layak atau tidaknya.
Untuk dianggap sebagai sebuah perbuatan pidana.
Nah, kami meminta.
Menjalankan semua pedoman.
Dan fungsinya untuk menghentikan demi hukum.
Kasus ini. Karena secara
Hukum tidak memenuhi.
Kualifikasi sebagaimana yang dituduhkan.
Ini adalah kritik.
Ini adalah penilaian dan sesuai dengan SKB.
Seharusnya bukan sebuah tindak pidana.
Kita akan ketemu.
Dengan Bang Junifer Girsang.
Pengacaranya Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Namun pihak Luhut Binsar Panjaitan
Mereka ingin segera.
Menyidangkan kasus ini agar.
Selamat siang, Bang Junifer.
Iman dari CNN.
Bang, soal kasusnya Haris dan
Tapia. Ini gimana posisinya terakhir ini, Bang?
P21 itu tanggal 3.
Februari yang lalu.
Kemarin tanggal 6.
Itu penyerahan tahap kedua.
Setelah P21 tanggal
Tentu ada kewajiban.
Dari polisi menyerahkan.
Barang bukti dan.
Kritik mengatakan bahwa ini kalau
Kasus melibatkan kekuasaan.
Pak Luhut itu kok cepet.
Menurut Abang gimana?
Malahan ini yang saya tangani.
Gimana? Terlambat?
Sejak tahun 2000.
Kalau dari Pak Luhut sendiri apa sih pesan yang ingin
Pernah disampaikan ke Abang nih tentang
Kasus ini, Bang? Baik, pesan yang beliau
Sampaikan pada saat.
Pertama saya ditunjuk.
Beliau hanya sampaikan kepada saya.
Yang telah merusak nama baik.
Saya dan nama baik keluarga.
Saya. Lantas dia.
Minta kepada saya, tolong.
Kepada Haris Azhar maupun.
Patia agar mereka.
Data yang mereka sampaikan.
Itu tidak benar adanya.
Tapi kan ada yang bilang ini sebenarnya kritik.
Kritik warga negara pada apa namanya?
Kenapa harus dibawa ke ranah hukum?
Kalau disebut kritik.
Pak Luhut itu.
Selalu senang kalau ada kritik.
Pernah dihadapi ya. Itu konstruktif. Betul.
Sudah tidak konstruktif bukan kritik.
Itu yang disebut fitnah pencemaran.
Apakah masih ada celah untuk
Dalam tanda petik membatalkan.
Proses hukum ini, Pak?
Ya sebetulnya kalau
Sudah sampai ke pengadilan.
Tentu ini prosesnya di pengadilan.
tergantung nanti pengadilan
Nah, pengadilan kan masih sudah ada.
Tahapannya dari somasi kita sudah.
Sampaikan dua kali.
Mediasi juga sudah dilakukan.
Dua kali. Ya toh, jadi.
Upaya-upaya yang sudah dilakukan oleh Pak Luhut.
Ini sebetulnya ini sangat.
Terhormat. Ini sepertinya memang. Gitu ya.
Battlegroundnya pengadilan ini, Bang.
Di pengadilan ya.
Kita akan bertemu dengan
Ibu Ika Idris, ahli komunikasi.
Kembali dalam pertanyaan awal.
Yang dibuat melalui podcast.
Berujung pada gugatan hukum.
Saya menemui Ika Idris.
Ahli komunikasi dari Monash University.
Bu Ika, kita tahu.
Sekarang ada persoalan.
Dan Luhut Binsar.
Panjaitan. Ini semua berawal
Kalau Bu Ika sebagai expert.
Di bidang komunikasi nih, gimana Mas Dika?
Ya, jadi saya.
Tidak menyangka ya.
Tidak menyangka karena.
Nggak menyangka sejauh ini.
Sebenarnya. Karena memang kalau kita
Lihat itu kan.
Podcast gitu ya, dengan
Memanfaatkan ruang yang ada di internet.
Media baru gitu ya.
Kalau dari saya sebagai
Orang media dan kemudian saya melihatnya ini.
Sebuah, saya melihatnya dalam kacamata.
Optimis gitu ya, dalam artian.
Kita sebenarnya punya.
Ruang untuk menyampaikan ide-ide.
Yang misalnya memang tidak ada.
Ruang di media massa. Yang dilakukan Haris.
Dalam kacamata komunikasi hal biasa.
Apa nggak sih, Bu? Ah, sebenarnya.
Kalau kita mau sebenarnya.
Gitu ya. Itu kan sebenarnya.
Biasa gitu ya. Dalam artian.
Ya kita juga melakukannya.
Sehari-hari gitu ya, cuma mungkin.
Di sini kan ada.
Pejabat publik tentu ada masalah.
Reputasi di situ gitu ya, sehingga.
Misalnya ada pencemaran nama baik.
Di situ gitu ya. Nah, itu yang.
Menurut saya juga.
Satu, lebih berhati-hati.
Juga di sisi lain keberhati-hatian.
Kita ini memang jangan.
Sampai juga membatasi ide-ide.
Jangan salah, podcast ini.
Membantu dua lembaga internasional.
Khusus memantau misinformasi.
Itu khawatir juga dan ini memang.
Paling tidak diperhatikan.
Dibandingkan yang lain. Ini kan.
Apa sih pesan yang
Kita tangkap di sini. Apa tuh? Ya. Apa tuh?
Kalau menurut saya ya.
Sampai kasus ke sini.
Tentu kita bisa mengikuti ya perjalanan.
Hukumnya gitu. Cuma ini sebenarnya.
Jangan sampai mengirimkan pesan.
Tuh, tuh, dengerin tuh. Nah.
Jangan sampai publik itu.
Akhirnya takut gitu ya? Iya.
Mengkritik pejabat publik.
Takut gitu mengkritik penguasa.
Takut gitu dengan pesan ini gitu ya. Iya, ini jangan sampai.
Kalau saya menangkapnya seperti itu gitu.
Jadi dengan adanya itu.
Kemarin mau ngisi juga.
Ini nanti disensor nggak gitu ya.
Jadi itu akan udah berbeda dengan.
Bicarakan semisalnya nggak di.
Podcast gitu ya. Oke, Bu, sebentar.
Saya jump in sedikit. Di dunia.
Internasional ini kan hal biasa.
Mengkritik pejabat publik, apalagi namanya.
Pejabat publik gitu kan, dia dikritik biasa.
Nah, ketika Indonesia
Ketika ada kasus semacam ini dikritik kemudian.
Dilaporkan polisi, ini setback nggak, Bu?
Ini gimana sih ini kondisi?
Sudah terbuka semacam itu, malah.
Kembali ke masa dilaporkan.
Nah, jadi ini sebenarnya sih.
Memang karena kita ada.
Undang-undang ITE itu ya.
Jadi kita ada undang-undang itu, tapi.
Sebenarnya kalau kita berkaca.
Ini banyak sebenarnya negara yang punya.
Undang-undang pembatasan bukan cuma.
Kita doang gitu ya. Tapi sebenarnya.
Dari US.
Dari Australia sebenarnya ini kan cenderung.
Lebih bebas mengungkapkan pendapat.
Yang penting adalah.
Lalu kita dituntut untuk bertanggung jawab.
Jadi bukan kita.
Tidak bebas dulu gitu ya.
Karena itu nanti konsekuensinya.
Akan jauh lebih panjang.
Kalau kita udah apa-apa itu dibatasin.
Jadi we need to be free.
We need to.
Pendapat kita untuk.
Selanjutnya kita dituntut bertanggung jawab.
Bu, terima kasih banyak.
Sama-sama. Ingat ya, jangan.
Kalau kita setback. Harus bebas dulu ya, Bu ya.